Menteri Koordinator Politik Hukum dan Keamanan Wiranto menyampaikan permohonan maaf kepada masyarakat khususnya rakyat Maluku.
Atas pernyataannya beberapa waktu lalu yang mengatakan bahwa pengungsi akibat gempa di Ambon membebani negara.
Wiranto mengundang beberapa purnawirawan TNI asal Maluku untuk menjelaskan maksud perkataannya di media massa yang sempat melukai hati warga Maluku.
Dalam konferensi pers yang dilaksanakan Jumat siang di kantor Kemenko Polhukam, Wiranto mengatakan Presiden telah memerintahkan dirinya.
Agar segera melakukan aksi membantu meringankan beban para pengungsi yang terkena bencana gempa bumi di Ambon.
Pihaknya telah berkoordinasi dengan BNPB dan beberapa menteri guna menyalurkan dana segar sekitar 1 miliar rupiah lebih untuk memenuhi kebutuhan pengungsi.
Seperti selimut, pakaian, generator, dan sebagainya.
Beberapa hari yang lalu saya juga telah menyampaikan press konferensi kepada saudara sekalian mengenai masalah pengungsi. Ya.
Dan penjelasan saya masalah pengungsi yang sudah saya jelaskan panjang lebar mendapat tanggapan yang cukup ramai di media sosial. Ya.
Maka dalam kesempatan ini saya sampaikan bahwa kalau ya, ada ucapan, ada kalimat-kalimat yang saya sampaikan.
Apabila dirasa mengganggu.
Perasaan masyarakat di Maluku atau terdampak, atau katakanlah dianggap menyakiti hati dan sebagainya.
Itu pasti, ya, bukan karena saya sengaja untuk menyakiti hati atau menyinggung perasaan masyarakat Maluku.
Tapi apabila ada yang tersinggung, ada yang sakit hati, ya secara resmi, tulus saya minta dimaafkan.
Dan saudara-saudara sekalian, sekarang yang terpenting adalah, tadi saya sampaikan juga.
Terpenting sekarang kita fokus.
Fokus kepada bagaimana kita berusaha untuk melakukan aksi-aksi untuk membantu saudara-saudara kita yang terdampak.